Emak dipaksa keluar, Ceng.
Mak diusir sama Samin.
Emak sampai berlutut minta belas kasihan Samin.
Tapi mak malah didorong pakai kakinya.
Dan dia lalu mengunci pintu.
Mak selalu berusaha supaya EM gak benci sama Samin.
Tapi Samin datang juga.
Waalaikumsalam. Itu kenapa sih?
Kok Em pulangnya buru-buru?
Sedih ah kalau dengar ceritanya.
Kang Salim adalah anak yang baik.
Dari empat bersaudara.
Dia yang paling disayang sama kakek neneknya.
Dia suami yang baik.
Yang penyabar dan sayang sama emak.
Dan banyak mengalah.
Allah kasih emak suami yang sayang sama emak.
Yang baik sama emak.
Waktu EM dalam kandungan.
Emak dan Kang Salim pindah.
Ke rumah pemberian kakeknya EM.
Semua anak-anak diberi rumah seorang satu.
Untuk menghindari keributan dengan kakak beradiknya Kang Salim.
Pilih rumah yang paling kecil.
Emak dan Kang Salim hidup bahagia.
Sampai EM berumur setahun.
Kemudian Kang Salim meninggal.
Tiba-tiba sawah Kang Salim diambil oleh Samin.
Katanya sawah itu miliknya.
Mak gak mau ribut.
Gak mau berantem.
Karena masih ada bagian tanah warisan di belakang rumah.
Tapi seminggu kemudian.
Tanah itu pun diambil sama Samin dan dijual lagi.
Tapi emak gak bisa berbuat apa-apa, Ceng.
Alhamdulillah masih ada rumah.
Tapi 2 hari kemudian.
Emak diusir dari rumah.
Katanya rumah itu pun udah dijual sama Samin.
Mak pergi sambil menggendong EM.
Dan membawa gembol.
Emak dipaksa keluar, Ceng.
Mak diusir sama Samin.
Emak sampai berlutut minta belas kasihan Samin.
Tapi mak malah didorong pakai kaki.
Dan dia lalu mengunci pintu.
Kamu tahu, Ceng?
Menangis kedinginan.
Mak gak tahu mesti bikin apa, Ceng.
Malam itu mak balik ke Cibarengkok.
Untuk nyari kerja ke Jakarta.
Kamu tahu bagaimana beratnya.
Dia baru umur setahun.
Dan masih nyusu.
Tapi emak harus
Nitipin ke Bi Incum juga susah.
Karena Bi Encum juga orang susah, Ceng.
Tapi emak tetap harus ke Jakarta.
Kamu tahu apa yang mak kerjain, Ceng?
Mak kerja di warteg proyek.
Mak kerja di warteg terminal.
Itulah Samin kalau kamu mau tahu, Ceng.
Adanya orang kayak begitu.
Maafnya kayak begini.
Tah, gitu atuh, Nin.
Biar kamu teh tambah pinter nih.
Buku apa ini, Tenin?
Siapa yang nyuruh kamu baca buku beginian? Ha?
Dapat dari mana kamu?
Kamu teh penasehat spiritual, bukan dukun.
kamu baca buku beginian
Kamu terlibat pada ilmu gaib yang menjurus pada kemusyrikan.

Maaf atuh, Kang.
Nin, musrik itu dosa besar.
Yang nggak bisa diampuni.
Sekali kita melakukan kemusyrikan.
Kita berdua teh bakalan diusir.
Pak Ustadz Kemet dari kampung ini.
Maaf atuh, saya teh nggak tahu kalau itu musrik.
Makanya kalau nggak tahu teh nanya, jangan sok tahu, Nin.
Baca buku yang sudah saya kasih aja kamu teh.
Jangan terlalu banyak mikirin kepala kakap.
Ah, maaf, maaf. Bikin emosi aja kamu Tenin.
maaf atukan saya tuh gak tau
maaf atukan saya tuh gak tau kalau itu musri
kalau itu musri
Udah bikinin saya kopi.
Udah bawa aja ke tempat servis.
Biar cepat bisa diperbaiki.
Tab itu gudangnya ilmu.
Bapak rasanya buta kalau tanpa tap.
Setelah Sobri sarapannya.